Ke Jalan Puri Kencana ya, Pak?
Terus nggak usah ngebut-ngebut, Pak.
Central locknya juga dikunci.
Supirnya juga tahu kali.
Ente maksud gua sama ke teman.
Ini mah di Bali, Bang.
Ada kotak-kotak tuh.
Lu ngapain bang ngajak gua ke laut, Bang?
Lu pengen gue bunuh diri tenggelam? Hah?
Apa lu mau jodohin gua sama Nyi Roro Kidul?
Gak beres nih lu.
Kan tadi gue udah ngomong.
Di sini tempat lu.
Di sini nggak ada PHP.
Gak ada patah hati.
Nah, dari sini lu.
Lu bebas tuh, lu.
Lu luapin perasaan lu semua di sini.
Bau juga bang mulut lu deket-deket.
Ini doang nih penumpangnya.
Yang mau tahu banget.
Gimana caranya orang lu jelasin, gue bingung.
Lu teriak sepuasnya.
Teriak sampai sakit hati lu hilang.
Udah gua bilang jari lu asin.
Dari sini bangun.
Lu tega sama gua.
Di sini lu, di sini.
Kalau mau teriak no, silakan teriak sepuas-puasnya lo situ.
Darren, kenapa tega nikung Ibob?
Pokoknya pulangnya barengan gue.
Yang ada bokap lo makin marah sama gue, Lan.
Roman, gue itu bisa jaga diri, please deh.
Lepasin dong, apa sih? Gua.
Gak izinin lo pulang sendirian, apalagi naik taksi.
Lan, tapi ini tuh demi kebaikan lo, demi keselamatan lo.
Ih, Roman, lu tuh terlalu overprotective tau gak?
Biar aman, maksud gue tuh biar aman gitu loh.
Yaudah gini, gini, gini.
Lo boleh naik taksi, tapi gue ngikutin lo dari belakang gimana?
Soalnya cuma ada satu orang yang resenya kayak lo.
Lo gak usah takut ya.
Yaudah tutup pintunya.
Kayak gini ya rasanya punya pacar.
Seneng deh, ada yang jagain.
Bidadari itu kini menjadi milikku.
Yang Tuhan titipkan untuk kujaga.
Harus kupastikan dia baik-baik saja.
Kukerahkan segala upaya agar dia tidak terluka.
Karena menatap senyumannya membuatku percaya.
Kalau semua ini nyata.
makasih ya mbak

Mbak.
Ih, Sam ke mana sih nggak balik-balik dari toilet?
Apa jangan-jangan dia tidur di toilet?
Udah deh, gue telepon aja.
Aduh, Tika mampus gue.
Halo? Halo Sam, lo di mana? Lo kok nggak balik-balik sih dari toilet? Ah, aduh sorry, gue lupa ngabarin.
Sama gue. Gue biar bisa anterin lo. Yaudah, gue ke rumah lo aja ya sekarang. Enggak usah nyusul.
Gue sekarang lagi di rumah sakit, jadi nggak usah nyusul-nyusul ya. Ya udah, lo kasih tau gue.
Lo di rumah sakit mana? Biar gue susulin lo ke rumah sakit. Enggak usah, ntar lu malah repot.
Lagi. Oh iya, bilang di kafe lo bayar dulu, nanti gue ganti ya. Sekarang gue mau ketemu dokter dulu nih.
Bye, Tika. Sam! Sam! Sam kenapa sih masih kaku sama gue? Sampai-sampai sakitnya dia nggak mau cerita.
Sama gue. Padahal tuh gue seneng banget kalau jadi orang yang berguna buat Sam.
Syukur deh papa belum pulang.
Udah masuk sana. Ya udah deh. Dah.
Selamat malam, bulan purnamaku.
Tidur nyenyak, bidadariku.